Ya, kita beralih ke informasi lain. Puluhan penyelundup pakaian bekas asal Malaysia menyerang patroli Bea Cukai Pelabuhan Teluk Nibung, Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Penyerangan di perairan bagian Asahan, Kecamatan Tanjung Balai Asahan ini membuat sejumlah petugas terluka.
Selain itu, kapal patroli Bea Cukai juga nyaris terbakar.
Ini adalah video amatir saat terjadi aksi penyerangan yang dilakukan massa penyelundup pakaian bekas terhadap kapal patroli Bea Cukai Pelabuhan Teluk Nibung, Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Penyerangan terjadi ketika patroli Bea Cukai akan mencegah sebuah kapal penyelundup pakaian bekas di perairan Bagan Asahan, Kecamatan Tanjung Balai, Asahan.
Penyelundup menyerang kapal patroli petugas dengan batu, kayu, petasan, serta bom molotov.
Untuk menghindari kejadian yang tidak diinginkan, petugas terpaksa mundur dan membiarkan kapal syarat muatan asal Malaysia itu kabur.
Sudah memberikan upaya peringatan menggunakan suara dan sirine, tapi tetap tidak dihindarkan.
Lalu ketika kami berusaha mendekat, massa yang ada di atasnya, mereka menyerang kami dengan menggunakan bensin yang dikemas dalam plastik, kemudian dilemparkan ke arah kapal patroli. Selanjutnya.
Mereka menyerang menggunakan petasan sehingga menyebabkan ledakan di kapal kami di bagian buritan.
Ada yang terluka, Bang, petugas?
Dari kejadian kemarin ada 4 orang petugas yang terluka, yaitu di bagian bahu, kemudian kaki dan tangan.
Wajah. Penyerangan tersebut tak
Hanya mengakibatkan sejumlah petugas terluka, tapi juga menyebabkan kapal patroli Bea Cukai rusak dan nyaris terbakar.
Syahriful Gandhi, Tanjung Balai.